Ratusan warga Desa Kadu, Kabupaten Tangerang, Banten.
Kembali memblokade pintu keluar Bitung dari arah Merak di Tol Jakarta Tangerang pada Rabu sore.
Adu mulut sempat terjadi saat polisi meminta warga untuk tidak menutup jalan tol.
Karena menyebabkan kendaraan dari arah Merak terjebak kemacetan.
Tidak puas hanya memblokade pintu keluar tol Bitung dari arah Merak,
Warga yang melakukan protes juga memblokade pintu masuk tol Bitung menuju Jakarta.
Perwakilan warga mengatakan aksi blokade untuk kedua kalinya ini dilakukan.
Lantaran banjir di permukiman Desa Kadu Curug tak kunjung surut.
Normalisasi tandon dan perbaikan gorong-gorong yang tersumbat di pintu tol Bitung.
Yang dilakukan pihak Jasa Marga sebagai pengelola tol dinilai belum maksimal.
Pasalnya, banjir dengan ketinggian 1 meter terjadi selama 4 hari dan tidak kunjung surut.
Karena kita janji kemarin dari Jasa Marga siap untuk menyelesaikan hari kemarin.
Tidak banjir lagi, akan tetapi masih terendam banjir warga kita.
Dan untuk selanjutnya, atas apa yang menjadi perjanjian dari Astra dan dari Jasa Marga.
Bisa dilaksanakan pada hari ini juga.
Sementara itu pihak Jasa Marga mengatakan sudah melakukan upaya maksimal.
Agar normalisasi tandon dan perbaikan gorong-gorong dapat diselesaikan secepatnya.
Berharap dengan pompa-pompa yang sudah ada itu bisa segera selesai.
Dan untuk selanjutnya.
Sebenarnya ini kita juga perlu ada diskusi dengan Pemda setempat ya.
Karena banjir yang terjadi di Bitung ini itu tidak.
Bukan merupakan kesalahan Jasa Marga secara utuh.
Di sini ada kesulitan kami untuk membuang air ke sungai.
Atau area yang merupakan hilir terdekat.
Aksi warga akhirnya bubar setelah pihak Jasa Marga berjanji.
Memberikan kompensasi bagi warga korban banjir.
Jasa Marga mengaku kesulitan membuang air yang datang dari permukiman.
Karena tidak memiliki hilir yang harusnya disiapkan.